Aksi kejar-kejaran dua pria hingga berduel di pinggir rel kereta api.
Menggegerkan warga Babakan Jawa, Kecamatan Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Seorang di antaranya berusaha kabur, namun berhasil dikejar.
Nampak pula sejumlah anggota polisi yang membawa senjata api datang ke lokasi.
Hingga sempat terdengar beberapa kali suara tembakan.
Ke udara.
Video yang direkam oleh warga ini viral di media sosial.
Dikonfirmasi Minggu pagi, saksi mata menuturkan peristiwa itu terjadi pada Sabtu siang.
Dan bermula dari salah seorang pria yang lari keluar dari kendaraannya menuju seberang rel.
Kabur ya dikejar.
Anak-anak yang di dalam itu masih ada satu orang, disuruh pindahkan sama saya.
Ya itu nggak ada, udah ada.
Yang nyekap di dalam.
Udah ada yang ngamanin ya, Pak ya? Ada yang.
Dilansir detik.com, peristiwa ini merupakan penangkapan terduga pembobol ATM.
Dengan modus ganjal mesin di kawasan SPBU Jalan Marta Dinata, Kota Tasikmalaya.
Dua orang anggota Reskrim Polres Tasikmalaya Kota.
Yakni Bribtu Krishna Kirana dan Bribda Willy Haikal.
Mengejar para pelaku yang mengendari minibus menuju arah Bandung.
Kasus ini masih dalam penyelidikan petugas kepolisian.